Kecelakaan tragis terjadi di Bantul, Yogyakarta.
Satu unit bus pariwisata menabrak tebing dan menyebabkan 13 orang tewas.
Sementara sisanya mengalami luka dan dirawat di rumah sakit.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah ada jurnalis Transmedia Edo Nurgantara di Bantul, Yogyakarta.
Selamat sore Edo, bagaimana kondisi korban lainnya yang tengah dirawat di rumah sakit akibat kecelakaan bus pariwisata?
Untuk korban yang selamat dari laka maut yang terjadi Minggu siang kemarin.
Untuk korban yang selamat saat ini sudah dirawat di beberapa rumah sakit yang ada di Bantul.
Di antaranya 11 orang dirawat di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah dan 5 orang dirawat di Rumah Sakit Panembahan Senopati Bantul, Rifana.
Mana kondisi dari para korban tersebut?
Nah, untuk dari para korban sendiri mengalami luka ringan dan luka sedang, Rifana.
Oke Edo, pagi tadi KNKT dan juga kepolisian menggelar olah TKP.
Apakah sudah ada hasilnya dari olah TKP sementara?
Ya, untuk olah TKP yang dilakukan oleh pihak.
Kepolisian dan pihak KNKT tadi pagi.
Dari pihak kepolisian dan pihak KNKT sendiri belum bisa menyimpulkan terkait penyebab kecelakaan bus maut sendiri.
Dan masih mengumpulkan data-data yang ada di lapangan, Rifana.
Oke, berapa lama waktu yang dibutuhkan oleh KNKT dan juga kepolisian untuk menyimpulkan penyebab kecelakaan yang menewaskan 13 orang penumpang bus pariwisata tersebut, Edo?
Nah, untuk saat ini pukul nanti, maksudnya nanti pukul 16 waktu setempat.
Dari pihak kepolisian akan melakukan jumpa pers untuk menjelaskan terkait penyebab kecelakaan kemarin Minggu siang itu, Rifana.
Artinya kita masih menunggu hasil konferensi pers yang akan diselenggarakan oleh aparat kepolisian, begitu Edo?
Ya, benar Rifana.
Oke, Edo, apakah ada santunan yang diberikan kepada korban yang meninggal dunia dan juga korban yang mengalami luka-luka sedang dirawat di rumah sakit?
Untuk santunan sendiri dari Jasa Raharja pagi tadi sudah menjenguk beberapa pasien yang ada di rumah sakit di Bantul, Rifana.
Dan dari pihak Jasa Raharja sendiri juga akan memberikan santunan, Rifana.
Oke, terima kasih jurnalis Transmedia Edo Nurgantara atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.